Kuda-kudamu, Raden. Ikuti Uwa. Sudah, Uwa.
Bilang kokohkan kuda-kudamu, Raden.
Sembunyikan identitasmu sebaik mungkin, Ki. Jangan sampai ada yang mengetahui. Baik.
Gusti, hamba akan langsung menyelidiki siapa dalang dari pembuat keonaran ini.
Lebih baik pergi sekarang. Jangan sampai ada yang melihat. Baik, Gusti. Hamba pamit undur diri.
Kang, aku bosan hidup miskin, Kang. Jika aku kaya nanti, Kang, akan kubeli kedai-kedai di kampung.
Akibat dari kecerobohan kalian.
Wadia Galuh hampir saja tahu persembunyian kita.
Maafkan kelalaian kami, Ki.
Sekarang Wadia Galuh sudah memperketat keamanan.
Jadi berhati-hatilah kalian.
Kita memang diuntungkan dengan keadaan, Nyai.
Tapi jangan terjebak dengan permainan lawan.
Pada saatnya nanti.
Putraku Purbamena akan dilantik menjadi putra mahkota.
Impian hanya menjadi impian, Nyai.
Kalau masih ada Pamanah Rasa.
Dengan seringnya Kakang Prabu menemuiku.
Itu akan mengganggu pikiran Uma Dewi.
Bukankah itu yang kita mau, Kakang?
Mengapa tidak yakin, Kakang?
Aku tahu Kakang Prabu sedang gelisah.
Ketika mengetahui Uma Dewi akan bertapa.
Aku akan memanfaatkannya, Kakang.
Aku dan Kakang Prabu akan semakin dekat.
Itu yang pertama.
Dan kalau kedekatanku dengan Kakang Prabu.
Membuat Uma Dewi terbakar cemburu.
Maka aku akan mengipasi api itu.
Agar terus membesar.
Ide yang cemerlang, Nyai.
itu yang cemerlangnya
Bye.
Aku akan memeriksa kepada anak dan cucuku.
Gerangan apa yang membuatmu terpekur?
Latihan-latihan yang sudah dilakukan dulu.
Ternyata tidak seberapa.
Dengan permasalahan yang terjadi dalam keseharian ini.
Dan itulah sebenarnya.
Yang bisa mendewasakan seorang pemimpin.
Itulah yang terjadi sekarang ini.
Seseorang yang berjalan ke utara.
Dia tidak akan tahu tentang selatan.
Kalau kau berjalan ke utara.
Jangan pikirkan tentang selatan.
Apa yang ada di utara.
Dan itulah selama ini.
Yang tidak pernah kamu lakukan.
Wilujeng.
Kakang Prabu.
Ada apa, Dinda?
Mengusikmu. Hapunten.
Semakin Jaya Dewata bertambah besar.
Semakin aku mengkhawatirkannya.
Tetapi sesungguhnya bukan yang punya hidup.
Kenapa kamu mengkhawatirkannya, Dinda?
Aku selalu teringat kata-kata Eyang Buyut.
Agar kita menjaga baik-baik Jaya Dewata, Kakang.
Berbagai latihan telah diberikan kepadanya, Dinda Dewi.
Dan aku bangga sebab putraku Jayadewata bisa menyerap segala keilmuan dengan sangat cepat.
Luar biasa pesat.
Kemarin, ketika latih tanding dengan prajurit, aku dibuatnya tercengang.
Jaya Dewata berhasil menemukan jurus-jurus yang sama sekali tidak aku kenal, Dinda.
Tetapi, kenapa Dinda mengkhawatirkannya?
Bukankah semakin tinggi kita naik, maka semakin besar pula angin yang menerpanya, Kakang?
Angin itulah yang akan melatih keteguhannya, Dinda Dewi.
Raden, apakah kalian sudah siap untuk berlatih melawan paman?
Raden, ayo kita lanjutkan lagi latihan.
Mari kita lanjutkan, Paman.
Sudah, Paman. Aku tidak kuat, aku capek.
Besok kita lanjutkan lagi latihannya, Raden.
Kasihan Raden Purba Menak. Dia sudah kelelahan.
Kakang Banyak Sumba.
Pangapunten, Gusti Prabu.
Aku mendapat laporan dari Ki Lampung Jambu tentang putraku Purba Menak.
Yang tidak bisa menguasai jurus-jurus penting.
Aku pikir Kakang bisa mengurusnya.
Segera akan kami latih keras lagi, Gusti Prabu.
tiji dua tiluk
Hiji, dua, tilu.
Hebat. Tentu saja.
Raden, ikut Uwa.
Mau ke mana, Uwa? Aku sedang asik bermain.
Nanti kamu akan tahu sendiri. Ikut Uak.
Awas kalau sampai gangsingku rusak.
Wa. Wa. Wa. Wa. Wa.
Sebenarnya, ke mana tujuan kita?
Dari tadi, Uak tidak berbicara apa pun. Aku lelah, Uak.
Kenapa Wak menatapku seperti
Itu.
aku tidak tahu
Lelah Raden tidak sebanding dengan rasa lelah uang yang selalu ditegur oleh Ramamu.
Apa maksudnya lelah ditegur oleh Rama Prabu?
Dan apa hubungannya denganku?
Tentu ada hubungannya, Raden.
Raden tidak mampu menguasai apa yang Uwa ajarkan kepada Raden.
Raden selalu menganggap sepele, menganggap enteng semua ilmu.
Apa Raden tidak menyadari bahwa ilmu bermain pedang Raden tidak sehebat dengan Raden Pamanarasa?
Jangan pernah membanding-bandingkan aku dengan Pamanah Rasa, Uwa.
Bukannya membanding-bandingkan, Raden.
Tapi itu kenyataannya, Raden.
Raden Pamanarasa itu lebih.
Jangan memuji-muji Pamanah Rasa di depanku.
Kalau tidak mau dibanding-bandingkan dengan Raden Pamanarasa.
Tapi jangan salahkan Uwa kalau Raden Pamanarasa yang mengambil putra mahkota Raden.
Karena Raden Pamanarasa lebih hebat dari Raden Purbamenak.
Ajari aku semua ilmu yang Uak punya.
Ilmu Uwa itu banyak, Raden.
Tapi untuk hari ini.
Uwa akan ajarkan dasar bermain pedang.
tanda tekanku raden
Kuda-kudamu, Raden.
tanda tekanku raden
Kuda-kuda murah.
Semangatmu, Raden. Jangan mau kalah sama Raden Pamanarasa. Fokus.
Raden, jangan pernah lepaskan senjatamu.
Bagus, Raden, bagus. Putar pedangmu, Raden, putar.
Cukup, Raden, cukup, cukup, cukup.
Raden, cukup. Masih ada hari esok.